Ya, Ketua BNPB Doni Monardo juga menyampaikan permohonan maaf atas pembagian masker dan juga hand sanitizer dalam kegiatan yang digelar oleh Rizieq Shihab di Petamburan, Jakarta akhir pekan kemarin.
Melalui konferensi pers secara virtual dari Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta pada Minggu sore, Doni Monardo meminta maaf apabila pembagian masker dan hand sanitizer yang ia lakukan membuat sejumlah pihak tidak senang. Kasih, Profesor Wiku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore dan salam sejahtera untuk kita semuanya. Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Ketua Satgas COVID-19 ini menjelaskan bahwa pemberian masker yang ia lakukan merupakan langkah terakhir yang dapat dilakukan setelah kegiatan di Petamburan ini tidak dapat dicegah. Teman-teman wartawan sekalian dan juga para pemirsa. Saya jawab, pemerintah Provinsi DKI
Doni mengklaim pemerintah telah mengimbau untuk pemerintah daerah agar melarang berbagai aktivitas yang menimbulkan kerumunan untuk mencegah penularan COVID-19.
Sebelumnya kritikan banyak muncul karena BNPB memberikan bantuan sejumlah masker dan hand sanitizer dalam acara yang digelar oleh FPI dan Rizieq Shihab.
Sikap BNPB dinilai.
Dinilai tidak tegas terkait imbauan untuk mematuhi protokol kesehatan yang selama ini telah digaungkan pemerintah.
Pemberian masker ini bukanlah bagian dari upaya mendukung acara.
Dari awal kami selalu berkoordinasi dengan pemerintah DKI, baik kepada wakil gubernur maupun juga kepada gubernur serta para pejabat dinas terkait di DKI.
Sekali lagi, mohon maaf apabila langkah-langkah yang telah dilakukan ini.
Mungkin banyak pihak yang kurang menyenangkan.